Kita lama dong jadiannya.
Kemarin Ustadz, sekarang Pak Guru.
Iya kan gak ada bedanya, sama-sama ngajar kan?
Udah pinter ngomongnya sekarang ya.
Biasa aja.
Jadi papi juga udah bisa lebih tenang kan?
Kalau gitu Reva pulang sekarang ya.
Kalau misalnya papi ada butuh apa-apa.
Papi langsung hubungi Reva aja ya.
Iya, sayang. Hati-hati di jalan ya.
Sorry ya, kayaknya mendingan kita balik aja deh.
Soal tadi kata papi aku, istri mudanya itu lagi butuh istirahat.
Ya udah gak apa-apa. Aku ngerti kok.
Suster, suster boleh minta tolong nggak?
Ini ada parcel gue.
Tolong dikasih ke pasien di kamar.
213 ya.
Ref, makan yuk.
Boleh deh, aku juga lapar sih.
Ikut ikutan ya.
Kamu tahu aja tempat yang enak-enak kayak gini.
Lari ke mana tuh makanannya?
Aku jadi agak kurusan sejak.
Sejak yang kejadian mami.
Emang kamu dulu gemuk?
Itu udah takdir.
Itu udah ditentukan sama Allah.
Ya kalau jodoh sih.
Aku serahin aja semuanya ke Allah.
Gak usah muluk-muluk.
Kan kita juga masih muda.
aku aja belum punya patung
gak mau punya pacar
Ngapain mikirin udah jodoh.
Sekarang kan kamu belum punya pacar.
Pacar kamu banyak lusinan ya?
Udah kayak piring sama gelas aja seriusin.
Kamu tuh ada-ada aja yang ngomongnya.
Kalau gitu nggak lusinan.
Berapa kodi pacar kamu?
Aku tuh gak banyak pacarnya.
Aku tuh cuma satu.
Baru pertama kali pacaran juga waktu itu.
Kamu udah punya pacar belum?
Kamu udah pernah pacaran belum?
Kalau mikir-mikir pasti 10-an ya.
Berarti aku cowok pertama yang jadi pacar kamu gitu?
Sejak kapan kita pacaran?
Kita tuh kan masih TTM.
Mas ingat ATM itu apa?
Tapi mesra ya.
Katanya kita belum jadian ya?
Apa aku terlalu ngarep kali ya?
Sampai mikir kita udah jadian gitu.
Kita tuh belum boleh pacaran.
Sebelum orang tua kita tuh kasih lampu hijau.
Karena kayaknya rasanya nggak bagus deh kalau kita pacaran.
Tapi orang tua kita nggak setuju atau nggak tahu.
Nah, gitu dong.
Perempuan itu harus punya prinsip.
Jangan terpengaruh sama teman-teman lain yang udah punya pacar lah, apalah.
Jangan terpengaruh kalau misalnya mereka udah punya pacar.
Aku juga harus punya pacar.
Jangan kayak gitu. Oke?
Setuju, Pak Guru.
Berarti kita lama dong jadiannya.
sekarang pak guru
Iya kan gak ada bedanya, sama-sama ngajar kan?
Yang katanya nikah sama bapak-bapak itu.
Kamu masih sering kontek-kontekan sama dia?
Kamu masih suka ya sama dia?
Reva.
Gak usah ngebahas soal itu.
enggak penting kak alik
Oh.
bener apaan sih
enggak lah ref
Beneran, Pak.
enggak ada cewek lain
Benar.
kamu udah siap bu
kamu udah siap bu
Kamu udah siap belum?
Udah siap dandan feminim?
sebenarnya kan biasanya kamu tuh dandanan tomboi banget
duduk kayak cowok

dari dalam tuh cewek
Aja kayak cowok.
Aja.
Tetep cewek dari dalam tuh cewek, walaupun penampilannya begini.
Iya sih. Aku

Gini lah, lebih enak liatnya.
Cuman kan masalahnya kan ada di mama aku.
Mama aku kan sukanya cewek yang feminim.
Dan sebenarnya mama aku itu tuh gak suka sama kamunya.
Cuman gak suka aja kamu tuh dandannya tomboy gitu.
Kayaknya seru juga deh kalau gue bisa nyenengin namanya Boy.
Pokoknya nanti malam gue harus datang dinner pakai gaun supaya kelihatan feminim.
Eh, Rev, kamu marah ya?
Boy, nanti habis kita makan, kamu bisa nggak anterin aku ke rumahnya Cindy?
Aku mau ke sana.
Boleh. Emang ada perlu apa ke rumah Cindy?
Ada deh, mau tahu aja.
Kira-kira kamu akan surprise gak ya lihat aku nanti malam?
Sri, kamu teh beneran suka sama si Boroding itu?
Gak tahu sih, Bi. Suka apa enggak.
Soalnya belum ada perasaan apa-apa sama Broding.
Sri cuma suka aja karena dia orangnya baik.
Semua belanjaan Sri ditaksir sama dia.
Kan daripada naik ojek ngeluarin duit.
Gak boleh gitu, Sri, teu baik itu.
Ya Sri, Bibi lihat si Boroding itu serius pisan sama kamu.
Kelihatan pisan sukanya sama kamu.
Jadi kalau kamu tidak suka, mendingan kamu teh ngomong.
Dari sekarang sama dia.
Kasian, kamu gak boleh mempermainkan perasaan lelaki.
Nanti kamu teh kena karma sih ya.
Emangnya si Karma itu siapa, Bi?
Bibi malah nakut-nakutin.
Yeuh, dengekeun bibi, Sri.
Lamun kamu nyakitin perasaan lelaki, mempermainkan perasaan lelaki.
Suatu saat.
Kamu juga bakal disakitin atau dipermainkan sama lelaki.
Masa sih, Bi?
Kok masa sih?
Kalau mau mencari calon suami itu.
Kamu itu tidak boleh dilihat dari harta kekayaannya.
Apalagi dari ketampanannya.
Banyak zaman sekarang perempuan yang melihat.
Laki-laki itu dari ketampanannya, kekayaannya, ujung-ujungnya kena tipu, Sri.
Tapi Bira, nih ya, banyak teman-teman Sri yang nikah sama cowoknya berduit, Bira.
Tapi sekarang kehidupannya baik-baik aja tuh Bira.
Ya ada sih.
Sementara kita kan tidak tahu nasib.
Sri, kalau mau mencari suami itu, carilah yang berakhlak.
Soal rezeki mah itu urusan Allah.
Ayah saudara bibi perempuan di lembur, di kampung.
Itu budak teh matre pisan.
Ngeliat harta kalau laki.
Bilangnya si lelaki itu punya harta banyak, gaji gede.
Begitu nikah, Sri.
Ya ampun, jangankan punya harta banyak, Sri.
Buat makan, buat ngasih belanjaan dapur saja, Sri.
Dia tidak pernah, Sri.
Ih, malahan mah ngerakeun.
Sampai nginjem-nginjem sama mitoha duit.